Kita ke informasi pertama dalam taklimat laporan akhir tahun.
Kementerian lembaga yang berada dalam koordinasi Kemenko PMK pada Rabu 29 Desember pagi.
Menteri Kesehatan menyampaikan target yang berkaitan dengan langkah penanganan COVID-19.
Menkes Budi Gunadi Sadikin menyatakan pada Januari 2022 mendatang.
Kementerian Kesehatan berencana mendatangkan obat-obatan COVID-19.
Yang telah disetujui oleh Lembaga Pengawasan Obat Amerika Serikat atau FDA.
Yakni Molnupiravir dari Merck dan Paxlovid dari Pfizer.
Khusus Paxlovid dari Pfizer diindikasikan dapat mengurangi potensi penularan yang lebih masif.
Dari sejumlah varian COVID-19 serta mengurangi potensi kematian.
Dalam kesempatan yang sama, Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin menjelaskan.
Insentif bagi 1,3 juta tenaga kesehatan tahun 2020 dinyatakan.
Telah selesai dibayarkan.
Sementara itu insentif untuk 2021 bagi para nakes sudah direalisasikan.
Meski begitu, Menkes juga mendorong pemerintah daerah untuk turut serta.
Membayarkan insentif bagi nakes di daerah, terutama yang berada di bawah rumah sakit milik daerah.